Lebih dari 100 orang telah ditetapkan menjadi tersangka terkait dugaan penyebaran berita hoax COVID-19.
Ya, hal itu disampaikan Kepala Biro Penerangan Divisi Humas Polri, Brigjen Awi Setiono Selasa sore di Gedung Bareskrim Polri, Jakarta Selatan.
Awi menjelaskan data yang diperoleh dari seluruh jajaran Polda tercatat sebanyak 104 orang dijadikan tersangka dugaan penyebaran hoax COVID-19.
Dalam kurun waktu 30 Januari sampai 24 November, sebanyak 17 orang sudah ditahan, sementara 87 orang tidak ditahan.
Tersangka yang ditetapkan terdiri dari 66 laki-laki serta 38 wanita.
Polda Metro Jaya menjadi wilayah yang paling banyak menangani kasus dugaan hoax COVID dengan 14 kasus, diikuti Jawa Timur dengan 12 kasus dan Riau dengan 9 kasus.
Para tersangka disangka melanggar Undang-Undang ITE.
Undang-Undang Penghapusan Diskriminasi Ras dan Etnis, dan Undang-Undang Peraturan Hukum Pidana. Adapun jenis hoax yang ditangani, yang pertama.
Dan yang ketiga, WNA yang ke Indonesia membawa virus. Yang keempat, suntingan foto seolah-olah COVID-19.
Yang kelima, penghinaan kepada pejabat negara.
Yang keenam, penyebaran berita bohong tentang pemerintah.